Wakil Sekjen PKB Lukman Hakim menilai Majelis Ulama Indonesia DKI Jakarta.
Membentuk tim cyber untuk melawan buzzer yang menyerang ulama dan Gubernur Anies Baswedan.
Terlepas dari hibah Pemprov senilai 10,6 miliar rupiah.
Lukman beranggapan Cyber Army yang dibentuk MUI DKI berlebihan.
Dan dinilai menjadi tunggangan demi kepentingan politik Anies Baswedan.
Ketua Umum MUI DKI Munahar Mukhtar mengarahkan Infokom MUI DKI.
Untuk membentuk tim cyber khusus melawan para buzzer.
Yang dianggap meresahkan umat Islam dan mencari kesalahan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Hal itu dikatakan Munahar dalam rapat koordinasi bidang Infokom se-DKI Jakarta.
Di Hotel Bintang Wisata Mandiri Jakarta pada Senin 11 Oktober lalu.
Dalam keterangan tertulis MUI DKI, Munahar memandang Anies Baswedan termasuk 21 orang pahlawan dunia.
MUI DKI diharapkan mengangkat berita-berita positif mengenai Anies.
Sebagai mitra kerja dari Pemprov DKI Jakarta.
Menurut Munahar, para buzzer telah meresahkan umat Islam.
Karena dianggap mendiskreditkan umat Islam.
Sehingga melawan para buzzer itu termasuk tugas MUI dalam amar ma'ruf nahi mungkar.
Kepada Detikcom, anggota DPRD DKI Jakarta fraksi PDIP Imam Mahdi.
Yang menanggapi pembentukan tim cyber MUI DKI.
Menurut Ima, apa yang dilakukan MUI DKI itu tidak bijak.
Dan membuat Jakarta semakin terpolarisasi.
Ia juga menyinggung fatwa MUI yang justru bertentangan.
Dengan pembentukan tim cyber MUI DKI.
Imam menambahkan sikap MUI DKI tidak elok buat masyarakat.
Mengingat setiap tahun mendapatkan gelontoran miliaran dana hibah.
Dari uang pajak masyarakat DKI.
Tudingan disampaikan Wasekjen Partai Kebangkitan Bangsa Lukman Hakim.
Lukman menuding pembentukan tim cyber MUI DKI.
Tidak lepas dari hibah yang diterima MUI DKI.
Dari APBD Provinsi DKI Jakarta.
Lukman menyayangkan MUI DKI ditempatkan sebagai subordinat.
Kepentingan politik perorangan Anies Baswedan.
Menanggapi tudingan, Munahar menepis pembentukan tim cyber.
Miliar rupiah dari Pemprov DKI Jakarta.
Munahar menegaskan tim itu dibuat atas inisiatif MUI DKI.
Sebagai upaya melawan berita-berita yang dianggap.
Memecah belah anak bangsa.
Munahar menambahkan dana hibah yang diperoleh MUI DKI.
Dari Pemprov digunakan untuk membiayai pelaksanaan program kerja.
Bukan untuk mendanai tim cyber.
Tim Liputan CNN Indonesia.